Inilah Ayub Weliansyah, seorang
Relawan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Ponorogo yang selalu bermain.
Bersama ular peliharaannya. Setiap pagi sebelum berangkat bertugas, pria berusia 24
Tahun ini menyempatkan waktu untuk merawat belasan ular.
Bisa miliknya. Sedikitnya ada 15 ular berbisa ia pelihara di rumahnya yang ada di Kelurahan Singosaren.
Kecamatan Jenang.
yang kedua ya turut prihatin lah karena sering dibunuh manusia karena konflik itu tadi
Serta berbagai

Relawan BPBD dan sebagian lagi ia dapat dari orang lain. Namun jika
Dapat ular tidak berbisa, biasanya Ayub langsung melepas ke alam liar.
Untuk memberi makan ular sebanyak itu, setiap 2 minggu sekali Ayub mencari pakan di sawah.
Makanannya adalah tikus, biawak, dan jenis ular kecil lain.
Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA sendiri mengakui.
Reptil jenis king cobra sebenarnya bukan satwa yang dilindungi.
Namun satwa tersebut merupakan satwa nomor 2 atau sudah mendekati punah.
Selain itu, karena termasuk dalam hewan yang mematikan,
Maka keamanan harus menjadi prioritas saat memeliharanya.
Kalau dikomersilkan harus punya surat penangkar atau izin edar.
Kalau kan itu binatang yang membahayakan.
Terutama kalau dipelihara masyarakat harus dipastikan keamanannya.
Sebelumnya, ibu jari tangan kiri Ayub sempat dipatok ular king cobra saat hendak memberi makan ular peliharaannya tersebut.
Ayu pun langsung melakukan pertolongan awal dengan cara tradisional yang didapat dari komunitas. Tim Liputan CNN Indonesia.